Para pengembang robot pintar Sphero akhirnya resmi mendarat di tanah air.
Mainan robot canggih untuk segala umur yang dikendalikan via smartphone ini.
Juga meningkatkan kemampuannya dengan beberapa pembaruan piranti lunak.
Pengembang robot mainan pintar Sphero mulai fokus pada pasar Indonesia.
Setelah sebelumnya berhasil menjual 1,5 juta mainan BB-8 di Indonesia.
Memperkenalkan teknologi Connected Toys, mainan Sphero mampu terhubung.
Dan dikendalikan menggunakan ponsel pintar, pihak Halo Robotics selaku distributor percaya.
Pasar Indonesia memiliki antusiasme tinggi terhadap teknologi yang baru.
Anne Mary Cran mengaku robot pintar ini dibuat tidak hanya untuk menghibur.
Namun juga mendidik anak-anak melalui permainan edukasi.
Mulai dari pengetahuan warna hingga matematika.
Robot Sphero ini dijual mulai dari harga 1,5 juta rupiah.
Hingga 2,3 juta rupiah.